Kuasa hukum Jessica Kumala Wongso bersikeras persidangan seharusnya tidak dilanjutkan.
Karena barang bukti utama tidak sah dan ada beberapa prosedur hukum yang dilanggar.
Pada persidangan minggu lalu, kuasa hukum Jessica Otto Hasibuan mempermasalahkan.
Adanya perbedaan fisik antara barang bukti yang disita dari Cafe Olivier.
Dan yang dihadirkan dalam persidangan.
Jaksa penuntut umum pun telah menjelaskan dalam persidangan.
Ada perjalanan barang bukti yang membuat keadaan fisiknya berubah.
Kendati demikian, isinya tetap sama, yakni sisa kopi yang diduga mengandung racun sianida.
Namun Otto tetap berkukuh apa yang dilakukan jaksa penuntut umum dan pihak kepolisian.
Selaku penyidik melanggar prosedur hukum.
Karena alat bukti tidak sah, persidangan pun seharusnya tidak dilanjutkan.